Menunggu Pak Al pulih.
Dan membicarakan soal ini langsung sama Pak Al.
Randy tidak mau kasih tahu saya.
Saya penasaran sekali dengan hasil tes.
Oke, pelan-pelan ya.
Sekali lagi ya, Pak.
Naik ke atas, ke atas, ke atas.
Oke, ya.
Bagus. Masih bisa, Pak Al? Oke.
Sekali lagi ya.
Kita lanjut pakai gerakan lagi.
Pegang botol ini, Pak.
Udah, jangan dipaksakan, Pak ya. Latihan hari ini cukup sampai di sini.
Tolong dibawa Pak Aldebaran ke ruang.
Ya mas, kenapa?
Sus, boleh saya aja nggak yang nganter suami saya ke kamarnya?
Gak betah di sini, Nin.
Saya benci seperti ini.
Aku tahu, Mas.
Kamu pasti kangen sama suasana rumah.
Kehangatan di dalamnya.
Tapi untuk saat ini kondisi kamu seperti ini.
Sangat tidak memungkinkan kalau kamu harus pulang sekarang.
Kita tunggu sampai.
aku tahu mas
Pulih ya. Ya, Mas. Aku
kita tunggu sampai kamu pulang pulang pulih ya
Saya mau pulang.
Jangan banyak pikiran.
Tunggu sebentar lagi.
Atau nggak coba nanti aku omongin sama dokter dulu ya.
Kamu diperbolehkan untuk pulang apa tidak?
Kamu yang biasa memimpin dan mengatur.
Sekarang kamu harus duduk di kursi roda.
Pasti harga dirimu gak akan terima, Mas.
Dengan kondisi seperti saat ini.
Om.
Sorry Om ganggu.
Ada yang mau Om bicarakan sama kamu.
Kita bisa ketemu sekarang?
Sejam lagi saya mau ngajar, Om.
Gimana kalau ketemuannya sebelum saya ngajar?
Bentar lagi juga sampai.
Kalau Om udah sampai kabari aja.
Nanti saya ke sana.
Ada apa lagi ya?
Om Martin ngajak ketemuan gue.
Ini soal ujian kok susah-susah banget toh.
Pak Momon memiliki sejumlah sapi.
Jika ia memasukkan 5 ekor sapi ke dalam setiap kandang.
Maka jumlah kandang yang dibutuhkan 6 lebih banyak dibandingkan apabila setiap kandang diisi 7 ekor sapi.
Banyak sapi Pak Momon adalah.
Pertanyaan apa sih iki?
Harus banget tuh Bu Kiki disuruh ngitung sapi.
Kenal aja enggak sama yang punya.
Ini kenapa harus disuruh ngitung sapinya Pak Momon sih?
Ada pertanyaan segala kandang.
Jawabannya apa dong ini?
Om mau bicara apa?
Om mau tanya unit apartemen kamu yang di Greenfield Apartemen.
Apartemen itu masih kosong.
Kemarin-kemarin sempet sih.
Waktu rumah Ricky masih direnovasi.
Om rencananya mau sewa apartemen kamu.
Untuk anak model Om dari luar kota.
Dia belum punya tempat tinggal di Jakarta.
Jadi kira-kira gimana?
Oke, bagus kalau kayak gitu.
Berarti Om nggak perlu lagi repot mencari sewa apartemen lain.
Mending pakai punya kamu aja kan?
Terus kuncinya gimana?
Nah.
Itu dia, Om.
Kemarin kuncinya ada di Ricky.
Saya punya kunci cadangannya, Om.
Jadi nanti saya kasih ke Om kunci cadangannya.
Om mungkin sekitar jam 8 malam sampai di sana.
Kamu bisa titip diri resepsionis.
Atau enggak di kotak pos apartemen.
Nanti saya suruh orang rumah antar ke sana.
Kamu kabarin aja detailnya, termasuk biaya sewa dan lain-lain.
Ya udah kalau gitu Om urus anak model Om dulu ya.
Om juga harus jemput dia sekarang.
Om Martin ngabarin kematiannya Ricky.
Tiba-tiba mau sewa apartemen.
Rasanya masalah ini semakin kerasa aneh deh.
Juga gue bingung kalau kayak begini sendirian.
Gue sibuk banget.
Arena tuh. Gue telepon deh. Gue ajak dia dulu. Ya Allah.
Ada jadwal praktek ya hari ini?
Enggak, aku libur praktek kok hari ini, kenapa?
Ya udah kalau begitu gimana kalau kita buka puasa bareng?
Oke, gue jemput ya.
Kamu tuh bisa gak sih enggak?
Sehari aja nggak gombal.
Siapa juga yang gombal, orang gue serius.
Sekarang gini ya, lo berangkat sendiri, gue berangkat sendiri.
Terus kita ngobrolnya gimana?
Aduh, Michi gak begitu lu.
Gak peka banget sih jadi cewek, maksud gue gini.
Erlangga Permadi, udah gombalnya ya.
Ini aku mau siap-siap.
Gue tuh heran sama Michi ya.
Cuek banget jadi perempuan.
Kalau dipikir-pikir nih ya.
Dia mau ketemu sama gue.
Mau buka puasa bareng.
Itu berarti kan ada suatu nilai positif.
Berarti dia tertarik juga sama gue.
Kalau begitu gue reservasi tempat dulu kali ya.
Iya, halo, selamat sore.
Saya mau reservasi table buat dua orang, bisa?
Enggak.
oke terima kasih
ya terima kasih
Kalau begitu sekarang pesan bunga.
Saya mau pesan buket bunga matahari ya.
Nah, saya mau minta tolong dirangkai secantik mungkin.
Soalnya buat orang yang spesial.
Ya, tolong diantar ke Alabama Cafe jam 6.
Sore ya. Oke, thank you.
Oh, Michi pasti suka.
Love you too, Angga.
Aduh, gue malu banget.
Aku cari-cari di berita.
Kok nggak ada berita Ricky meninggal?
Apa sengaja ditutupin?
Bisa gila ini aku lama-lama mikirin masalah Ricky.
Setiap aku bantuin Elsa.
Pasti aja ada selalu masalah baru.
Aku ke toilet dulu deh kalau gitu.
Maaf Bu, saya nggak sengaja.
Maaf Pak, tadi saya nggak sengaja nabrak Bu Sarah.
Udah, kamu ke belakang deh.
Kamu lagi kenapa sih?
Aku perhatiin dari tadi kamu tuh kayak orang linglung.
Ini aku lagi mikirin.
Ada teman mama.
Dulu suaminya juga.
Sakitnya mirip seperti Al.
Udah, mama gak usah mikir yang aneh-aneh ya.
Kita doakan saja Al cepat sembuh.
Syukurlah papa gak banyak nanya lagi.
tidak ada coba
Soal ujiannya bikin Kiki emosi, susahnya minta ampun.
Coba aja kalau semalam itu Kiki belajarnya lebih giat lagi.
Pastikan ujiannya nggak berasa gatot kayak tadi.
Aduh, gimana dong ini ujiannya nanti dong?
Ujian apa sih, orang gak ada ujian.
Siapa yang ujian?
Naik perahu makan kedongdong.
Lah orang Uya denger kok tadi.
Kamu salah denger kali.
Maksudnya apa sih ngegodain kayak gitu?
Habis ikut ujian masuk kampus ya.
Gimana gimana? Ujiannya lulus nggak?
Nah, ya itu masalahnya.
Ya, tadi Kiki ngitung kancing.
Buat jawab pertanyaannya.
Susah banget soal-soalnya.
Emang kapan pengumumannya?
Semoga yang Kiki lulus.

Baju dulu ya.
Sebenarnya akan lebih baik.
Kalau Pak Aldebaran masih ditangani di rumah sakit, Bu.
Agar lebih intensif.
Iya, saya mengerti.
Dia itu pribadi yang sangat aktif sebenarnya.
Dia orang yang sangat sibuk dalam pekerjaannya.
Dengan kondisi saat seperti ini.
Itu membuat dia sangat bosan dan stres.
Karena yang biasanya dia produktif.
Sekarang dia cuma bisa tidur-tidur.
Kalau misalkan dia pulang ke rumah.
Bisa jauh lebih baik kali, Dok.
Jadi gimana, dok?
Apa mungkin bisa dirawat dan ditindaklanjutin di rumah?
Kamu benar mau pulang.
Tapi kan tadi pagi kamu masih sakit kepala.
Masih sering-sering sakit kepalanya.
dokter ga janjikan kamu untuk pulang mas

iya aku tau
Kalau mau kamu pulang, Mas.
Tapi dengan kondisi seperti ini.
Tidak memungkinkan untuk kamu pulang.
Saya nggak peduli. Hey.
Kamu mesti sabar.
Belum boleh pulang.
Setelah aku maksa dokternya.
Akhirnya Mas Al diizinin untuk pulang.
Serius, you kidding?
Jangan marah-marah dong.
Boleh kok pulang.
Kamu boleh pulang, Mas.
Dan kamu bisa ngelanjutin pengobatan di rumah.
dan kau bisa ngelanjutin pengobatan dirumah
Tapi kamu nggak boleh kerja ya.
Kamu di rumah aja.
Saya harus kerja.
Itu kata dokter kan.
Enggak, Mas, kamu gak harus kerja.
Pokoknya kamu harus di rumah.
Kamu harus istirahat dan selama di rumah.
Kamu juga harus pakai kursi roda.
Kamu gak boleh capek-capek.
Gak usah pulang.
Tuh, pilih mana?
Ya terserah kamu deh, Mas.
Ya dokter juga gak akan ngizinin kamu.
Jangan keras kepala ya.
Gitu dong.
Abis buka puasa kali ya.
Oh gitu, boleh.
Yaudah kalau gitu mama ke kantin dulu, cafeteria.
Beli makanan buat buka puasa.
Ih, pede banget sih kamu.
Ya nggak apa-apa, mungkin gue yang terbaik juga buat lo.
Kita mau bukber di mana?
ya gitu pak
Sebentar ya sayangnya.
Aku pijit punggungnya.
Makasih ya, Rena.
Aku belum pernah ngeliat.
Apalagi dengan Rena.
Semangatnya luar biasa tuh.
Waduh, enak ya pijitannya Rena.
Saya Ances, Opacan, Om Baik.
Aku pulang dulu ya. Iya.
Tapi kan sebentar lagi.
Udah jamnya buka puasa.
Gimana kalau Rena?
Buka puasa bareng Opa.
jadi kita sudah selesai
Daripada kena macet di jalan.
Dan Opa sudah pesen.
Makanan yang enak.
Buat nanti buka puasa.
Rena suka kan roti coklat?
Saya takut dimarahin sama Bu Rosa.
Nanti takutnya Rena kemaleman pulangnya, Pak.
udah enggak apa apa
Telepon Bu Rosa buat minta izin ya.
Kok malah buka bersama sih?
Ini kalau terus terusan begini.
Rena bisa makin dekat sama keluarganya.
Saya mau minta maaf karena belum bisa.
Balikin Rena sekarang.
Iya, soalnya kan ini bentar lagi mau buka puasa.
Jadi saya pikir mungkin.
Ada baiknya Rena buka puasa aja bareng.
Saya dan keluarga.
Nanti setelah itu.
Saya balikin Rena ke rumahnya.
Kalau Rena pulang sekarang.
Kasian juga dia.
Papa saya juga senang banget ada Rena di sini.
Ya, boleh.
Tapi saya minta jangan malem malem ya Nino ya.
Udah boleh pulang sekarang?
Ya, dokter sudah izinin pulang.
Dan dilanjutkan dengan pengobatan rawat jalan.
Yaudah, saya seneng denger ya.
Nanti sekalian saya bawa Rena pulang juga.
Biar ketemu sama papanya ya.
Oke, kalau gitu salam juga ya buat orang tua kamu.
Yaudah kalau gitu terima kasih juga Bu Rosa.
Omanya Rena ngizinin Rena buka puasa bareng di sini.
Habis itu om baik anterin rena pulang ya.
Karena papanya Rena hari ini udah bisa pulang.
Nanti ketemu ya.
Kalau gitu kita puasa bareng.
Buka puasa bareng dulu dong.
Emangnya dia udah sembuh?
Tadi Mbak Andin bilang pemulihannya kan masih lama.
Kenapa Al pulangnya sekarang?
Kalau Al lebih cepat sembuh.
Dia bakal bongkar semua kesalahan gue.
Elsa kenapa jadi kaget gitu ya denger Pak Bos pengen pulang?
Pesanan Papa sudah datang.
Oke kalau gitu kita siap-siap buka puasa bareng ya.
Terima kasih loh. Sama-sama, Pak.
Gue takut banget.
Pakai garpu bisa kan?
Buka mulutnya yang lebar-lebar.
Opacan seneng banget loh.
Hari ini Opacan bisa buka puasa bareng Rena.
Aku puasanya setengah hari, Opa.
Jadi aku tadi udah buka.
Terus buka puasa lagi.
Rena suka banget ya roti coklat.
Nanti kalau Rena pulang ke rumah.
Jangan lupa ya.
Biar giginya sehat selalu.
Aku juga suka ke dokter gigi.
Aduh, apa ya?
Jadi waktu diperiksa.
Diusap aja.
Lembaga tes DNA itu.
Nama lembaga tes.
Jadi Aldebaran memang benar-benar udah tes DNA Reina dan Roy.
Alhamdulillah puasa hari ini lancar juga.
Uya juga belum bolong puasanya.
Puasa hari ini agak aneh ya.
Aneh kenapa sih Ayang Kiki?
Mbak Mirna belum pulang ya?
Biasanya kan kita kalau buka puasa bareng-bareng gitu bertigaan.
Kan belum ada kabar ya.
Belum ada tuh.
Sepi amat, garing amat.
Gue buka puasa sendirian.
Mbak Mirna buka puasa di rumah sakit ya?
Kan tadi gue ke rumah sakit tuh.
Terus pas nyampe rumah sakit.
Gue sama Rena disuruh balik.
Soalnya Pak Bos kepalanya sakit lagi.
Kasian banget kepalanya sakit.
Kasian banget Pak Bos kesakitan gitu.
Gue sama Rena suruh pulang deh.
Eh, pas di lobi rumah sakit.
Ketemu sama Pak Nino.
Ke rumahnya dah.
Nah, ini gue lagi sama Rena di rumahnya Pak Nino.
Berarti sekarang Mbak Mirna buka puasa di rumahnya Pak Nino?
Buka puasa di mari.
Sepi amat gue sendirian nih.
Tapi Rena di situ tuh sama keluarganya Pak Nino.
Kenapa Pak Nino kok ngajakin Rena segala ke rumahnya?
Gak ngerti gue.
Gue juga kalau udah berhubungan sama Panino sama Elsa tuh.
Feelingnya kagak enak dah.
Bawaannya takutnya tuh ada huru hara aja.
Apalagi tadi kata Bu Bos.
Pak Bos malam ini mau balik dari rumah sakit.
Emang Mas Al udah sembuh lah?
Bukannya barusan Mbak Mirna bilang kalau kepalanya Mas Al sakit.
Yaudah deh kalau gitu Mbak Mirna cepetan pulang ya.
Ya udah, tungguin gue di rumah ya.
Banyak banget gue dikasih makanan buka puasa.
Yaudah ya, dadah demplon.